Hajar dia.
Lapin gak?
Tuhan selain Engkau yang bisa aku minta pertolongan.
Ya Allah. Hamba sadar hamba tidak bisa.
Meminta apa-apa. Hamba hanya minta, ya Allah. Hamba tidak minta.
Kemenangan, hamba minta keselamatan.
Buat putri hamba ya Allah.
Fight!
kalo lo yang pergi sama sindi
Rev, udah mendingan kamu.
Aja ya. Duh, si non teh kira-kira.
Ya? Ah, kasihan kalau si.
Non teh sampai kalah.
Gak ngebayangin Surti mah.
Non, lawan atuh, Non.
Ayo Non, ayo buru.
Pakai jurusnya kayak Surti.
Innalillahi.
Reva kenapa? Kakak.
Dia bisa tarung lagi. Udah diangkat aja.
Ieu teh. Ya, kenapa? Tenang.
Depan ada yang terkena serangan jantung.
Biar Reva kuat lagi. Panggilkan minum atuh, Man, capek. Iya, bener baik. Ngisi tenaga dulu kali, Bira. Oke, pertandingan lanjutkan kembali. Gue nggak boleh kalah. Gue nggak boleh kalah.

Ya. Mobilnya mana? Mobil parkir mana? Mana nih mobilnya? Mobil bukan mana? Udah pakai mobil gue aja daripada nggak ada. Istrinya mana? Istrinya mana? Kira ikut istrinya. Ayo, ayo, masukin. Tang, tang, tang. Pelan-pelan dong. Ayo, masuk, masuk, Kiki, masuk. Hati-hati, pelan-pelan, pelan-pelan. Pegangin, pegangin. Tangan, tangan.
Udah, daripada kita.
Nungguin Adriana nggak ada kabar ya lama. Mendingan sekarang kita bawa aja ke rumah sakit.
iya papi kena serangan jantung wah bahaya banget tuh
Lu tau kan di dalam tuh ada.
ya udah kita ke rumah
Sama anak geng Falcon.
Mereka pasti cari gara-gara.
Sama kita. Kalau nggak.
Lu gak ada yang koordinasi anak-anak.
Udah gini deh, mending kalian pergi aja. Gue sama
Devin kalau dinner, ya. Oke, thank you banget. Ayo kita berangkat. Yaudah ya. Hati-hati ya. Hati-hati ya. Hati-hati, Kak. Biar aku yang bawa. Hati-hati ya, Kak Alvin. Hati-hati ya.

Reva, kamu masih sanggup?
Reva, Reva, aku mau ngasih.
Papi, papi, papi, papi, papi lo. Ya. Papi kenapa? Papi lo.
Serangan jantung. Kumat.
Pingsan. Aduh, gara-gara ngeliat.
Lo gagal ngelawan si ladies.
Jadi papi lo pingsan deh, kumat deh.
Ya udah sekarang papi lo lagi.
Dibawa sama teman-teman lo si.
Siapa tuh? Iya, anak-anak.
Ya itulah, lagi dibawa ke rumah sakit.
Jadi tadi tuh yang kita lihat rame-rame.
Itu papi dibawa ke rumah.
Sakit. Iya, papi kena serangan.
Jantung. Wah, bahaya banget tuh.